Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mempunyai harapan di hari ulang tahun DKI Jakarta ke-400.
Anies mengatakan wajah baru kota Jakarta menjadi tema hari ulang tahun.
Menurutnya, wajah baru ibu kota bukan sekedar perubahan fisik.
Melainkan soal cara berpikir hingga cara pandang.
Mindset, cara berpikir, cara pandang.
Izinkan dalam kesempatan ini saya menggarisbawahi.
Bahwa yang kita bayangkan sebagai wajah baru Jakarta adalah menghadirkan keadilan.
Kedaulatan di dalam setiap kebijakan.
Mengusahakan persatuan bukan sekedar merayakan keragaman yang memang sudah menjadi keniscayaan.
Yang kita lakukan adalah memastikan Jakarta lestari.
Jakarta terus memberi kebahagiaan bagi generasi kini.
Dan generasi-generasi yang akan datang.
Karena itulah kita selalu mendorong keadilan di dalam semua kebijakan.
Mulai dari kebijakan pajak bagi mereka yang berjasa untuk bangsa dan negara.
Sampai dengan kepastian bagi orang tua ketika menyangkut PPDB.
Yang hari-hari ini menjadi perhatian di seluruh Indonesia.
Memastikan dukungan kepada masyarakat yang marginal.
agar mereka bisa memiliki kepentingan yang lebih baik dan juga untuk masyarakat yang lebih baik

Mendapatkan kesempatan yang layak bagi semuanya.